Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan dua orang narasumber.
Yang sudah bergabung melalui sambungan Zoom.
Ada Sekjen Partai Amanat Nasional Edi Suparno.
Dan Jayadi Hanan, Direktur Eksekutif LSI.
Saya mau ke Mas Edi.
Mas Edi, kalau menurut Mas Jayadi ini adalah strategi yang baik sekali.
Dari PAN menjadi bahan perbincangan karena mengundang tokoh tokoh ini.
Dan memang partai harus segera mencari ikon.
Ataupun mengasosiasikan diri dengan ketiga tokoh.
Ataupun tokoh-tokoh lainnya yang memiliki elektoral yang cukup tinggi.
Selain mungkin tadi Anda tidak mengakui ya.
Bahwa melirik mereka untuk bisa diusung begitu ya pada pemilu 2024.
Tapi saya mau tanya apakah kemudian ada pembicaraan PAN?
Menawari ketiga tokoh ini untuk menjadi kader di Partai Amanat Nasional.
Karena tiga-tiganya adalah tokoh non parpol.
Mas Edi, ada tawaran itu?
Begini, kita selalu melakukan dialog, diskusi dengan teman teman.

Untuk kemudian menjadi calon pemimpin di tahun 2024.
Ya, tidak terkecuali dengan ketiga tokoh yang disebutkan tadi.
Yang hadir di dalam workshop kita.
Tapi juga yang lain.
Jadi saya pikir proses ini masih di dalam sebuah perjalanan yang butuh waktu.
Kita saling memahami, saling mengerti.
Apakah sesuai dengan platform politik PAN.
Aspirasinya ke depan apakah sesuai.
Platform perjuangannya apakah sesuai juga.
Saya kira itu sudah nanti ada kesesuaian.
Di antara kedua belah pihak.
Apakah kita misalnya dengan Mas A, dengan Mas B, Mas
Kira itu baru secara resmi.
Apakah kita meminang yang bersangkutan?
Atau yang bersangkutan datang kepada kita.
Katakan bahwa saya siap menjadi kader PAN.
Kira prosesnya kurang lebih demikian.
Tetapi masih akan tahap.
Berjenjang ke depannya.
Artinya akan ada pembicaraan lebih lanjut.
Kalau misalnya tokoh tokoh itu mau.
Bergabung menjadi kader Partai Amanat Nasional.
Begitu ya Mas Edi ya?
Kita sebagai partai terbuka tentu sangat senang.
Untuk menghadirkan, mendapatkan siapa saja.
Sebagai kader kita.
Apalagi itu tokoh-tokoh yang memang tadi saya sampaikan.
Punya rekam jejak yang baik ya.
Punya kedudukan di tatanan nasional.
Itu juga secara sangat baik.
Tentu hal itu akan sangat kita sambut dengan.
Mas Jayadi melihat konstituen PAN yang mayoritas adalah warga Muhammadiyah.
Apakah kemudian melirik ketiga tokoh ini?
Mampu memenuhi kriteria konstituen dari Partai Amanat Nasional?
Yang sangat dekat dengan kaum Muhammadiyah?
Anies Baswedan itu memang dari data-data survei.
Memang cukup dekat dengan PAN.
Dengan pemilih PAN.
Pemilih PAN itu selain ke Anies juga masih banyak juga ke Prabowo.
Kemudian yang kedua.
Pemilih PAN juga dari segi apa.
Cukup banyak di Jawa Barat.
Ya, dan cocok itu dengan posisi Ridwan Kamil yang juga di Jawa Barat.
Jadi itu contoh ya kalau.
Kalau keduanya bisa memberikan efek elektoral yang
Mungkin positif kepada PAN.
Tapi harus tetap dicek.
Anies juga sangat populer di kalangan warga Muhammadiyah.
Dan warga Muhammadiyah itu meskipun tidak mayoritas.
Masih lebih banyak yang memilih PAN.
Menurut data-data survei terakhir.
Jadi strategi kalau memilih di antara.
Kalau memasukkan Anies dengan Ridwan Kamil itu.
Tidak membuat PAN menjadi negatif.
Ya, bisa jadi positif.
Itu strategi yang baik.
Sejumlah tokoh lain bisa juga memberikan dampak positif ya.
Kalau dengan Khofifah.
Kekuatan individu Hovifah.
Di Jawa Timur.
Itu kalau dikapitalisasi dengan baik oleh PAN.
Itu bisa membantu PAN juga.
Minimal di dapil-dapil.
Yang tidak terlalu PDI oriented atau PKB oriented.
Itu yang saya bilang tadi, ini strategi yang cukup baik.
Hubungan PAN dengan ketiga tokoh itu.
Kan tidak hanya PAN memanfaatkan popularitas mereka.
Atau elektabilitas mereka.
Tapi mereka juga berharap sesuatu dari PAN.
Pertanyaannya memang PAN sampai saat ini belum bisa memberikan apa apa kepada mereka.
Selain kalau mereka mau jadi anggota kan.
Tapi kan ketiganya kan sebagai tokoh tidak mungkin hanya ingin jadi anggota PAN.
Mungkin jadi sementara PAN belum bisa memberikan misalnya oke.
Anda masuk PAN.
Lalu kamu dicalonkan jadi wapres atau cawapres.
Karena PAN nggak bisa mutusin sendiri.
Harus bergabung dengan partai mana.
Nanti kan yang dicalonkan PAN belum tentu diterima.

Kecuali PAN punya posisi.
Membangun koalisi dengan sejumlah partai lain.
Misalnya PAN sama PKS sama apa misalnya Demokrat.
Atau apalah partai yang lain, misalnya sama Nasdem.
Lalu bersama-sama mencari calon presiden.
Nah, itu bisa.
Mereka bisa menawarkan secara bersama-sama.
Tapi kan belum sampai tahap itu.
Kita belum tahu PAN ini menunggu mana.
Puan capres yang muncul, baru PAN ikut salah satu.
Atau PAN lebih aktif.
Membentuk misalnya koalisi sebelum calon presidennya mulai muncul.
Jadi saya kira pan memang masih berada, tampaknya berada pada tahap awal strategi untuk.
Menggunakan kekuatan tokoh capres cawapres.
Di dalam memberikan efek positif kepada suara PAN di pemilu 2024.
Dan memang itu diperlukan.
Oke, Mas Edi, terakhir singkat saja.
Saya ingin menanyakan kejujuran dari Anda sebagai Sekjen PAN.
Dengan mencoba untuk melirik tiga tokoh ini.
Dan juga mungkin tokoh tokoh non parpol lainnya.
Apakah kemudian PAN mengakui bahwa ada krisis kader?
Sehingga harus memasukkan orang luar menjadi ikon.
Dan kemudian menggeret elektoral partai begitu, Mas?
Singkat saja, Mas.
Saya kira tidak ya, dalam artian begini.
PAN itu partai kader.
Dan sebagai partai kader tentu kita ingin mendorong kader-kader kita ke depannya.
Kita ada Bang Zulkifli Hasan sebagai ketua umum.
Jadi kita tidak kekurangan kader, cukup banyak kader.
Tetapi tentu kita akan mengukur kader kader kita ya.
Vis-a-vis kader-kader atau tokoh-tokoh yang sekarang sudah bertengger di survei-survei.
Dan dari survei-survei yang sudah beredar kurang lebih.
Ya, mungkin satu tahun belakangan ini.
Yang top 5 ini tidak banyak bergeser.
Ya mereka-mereka saja.
Saya kira kalau tidak ada kecelakaan politik ya.
Ya, ini nama-nama ini tetap akan bertengger sampai dengan menjelang tahun.

baik baik saja kita tunggu nanti bagaimana kontrolnya akan berjalan dengan baik baik saja
Politiknya menjelang perhelatan pemilu 2024 pasti akan sangat hangat sekali.
Kita nanti akan berbincang lebih dalam.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung sore hari ini.
Ada Mas Edi Suparno, Sekjen Partai Amanat Nasional.
Dan juga Mas Jayadi Hanan, Direktur Eksekutif LSI.
Sehat selalu Mas Edi dan juga Mas Jayadi. Terima kasih.
Usai dilakukan tracing dan testing melalui tes PCR.
Jumlah siswa sekolah menengah pertama di Kota Tangerang, Banten.
Yang terkonfirmasi positif COVID.
menjelang perjalanan ke kota tangerang banten yang terkonfirmasi positif covid sembilan belas

Simak informasi selengkapnya usai jeda.